Pandemi COVID-19 membuat sejumlah sektor usaha terkapar.
Termasuk sektor perhotelan yang sangat terimbas.
Dengan adanya pembatasan kegiatan dan aktivitas di luar rumah.
Namun pada tahun 2022 mendatang,
Industri perhotelan diprediksi akan kembali bangkit.
Seiring pulihnya ekonomi dan pelonggaran mobilitas.
Hal ini dikatakan Residence Manager Somerset Sudirman Jakarta, Stephen Tarigan.
Kalau untuk kita sendiri di Samsat Sudirman Jakarta.
Ngelihat it's a promising year untuk tahun 2022.
Karena seperti yang kita tahu untuk PPKM segala macam.
Itu sudah mulai dievaluasi kembali.
Dan kita harapkan memang tahun 2022 akan lebih baik dari tahun ini.
Jadi itu kenapa saat ini juga kita menentukan.
Kalau kita harus buka saat ini.
Karena 2022 itu ya menurut kita menjanjikan sekali ke depannya.
Untuk mewujudkan bangkitnya bisnis hotel di tahun 2022.
CEO Artotel Group Erastus Rojimin mengatakan,
Seluruh hotel di setiap kota wajib menerapkan sertifikasi CHSE.
Atau kebersihan, kesehatan, keamanan, dan kelestarian lingkungan.
Sertifikasi CHSE merupakan instrumen yang sangat diperlukan.
Untuk mengembangkan pariwisata dan ekonomi kreatif bebas COVID-19.
Kita pastinya dari Artotel Group kita.
Semua prokes-prokes yang kita harus lakukan berawal dari CHSE.
Setiap hotel kita harus mengikuti CHSE.
Dan setelah itu kita juga harus mendukung pemerintah.
Untuk melakukan segala prokes-prokes, inisiatif-inisiatif yang kita bisa lakukan.
Yang pertama untuk menjaga karyawan-karyawan kita.
Karena kadang-kadang kita akan memberikan servis kepada tamu-tamu hotel yang berbeda-beda.
Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia,
Haryadi Sukamdani menjelaskan,
Pada tahun 2022 nanti, setiap hotel diharapkan dapat membuat promo bersama.
Dengan stakeholder pariwisata lainnya.
Hal ini dilakukan agar promo yang ditawarkan dapat berkesinambungan.
Nah, tapi ke depan itu di tahun 2022.
Yang jelas kami tidak akan membuat promo hanya kami sendiri.
Tapi juga kami akan menggandeng stakeholders pariwisata lainnya.
Seperti contohnya dengan maskapai penerbangan.
Lalu juga dengan destinasi.
Lalu juga dengan penyelenggara kegiatan-kegiatan MICE ya.
Bekerja sama dengan para pihak yang menyelenggarakan kegiatan-kegiatan kebudayaan.
Jadi kita harus bekerja dalam suatu kesatuan begitu, Mas.
Dengan kasus COVID-19 yang sudah dapat dikendalikan pemerintah,
Masyarakat diharapkan dapat melakukan perjalanan wisata dan juga kunjungan bisnis.
Hal itu pastinya akan berimbas baik kepada bisnis perhotelan di tahun 2022. Reza Siregar, Indra Rahar.